Selalu saja bikin malu orang tua.
Awas saja ya, nanti kalau sampai ketemu.
Bibi, si Farida ke mana?
Tadi saya lihat Denayu pergi ke sana, Bu.
Loh, kok kamu nggak larang dia toh?
Harusnya kamu larang dia untuk pergi.
Sekarang panggil dia suruh pulang.
Bilang, calon suaminya sedang menunggu.
Carikan kamu calon suami yang bertanggung jawab sama kamu dan masa depan kamu.
Bude, masa depan tuh di tangan Allah, Bude.
Kita tidak pernah tahu apa yang akan terjadi nantinya, Bude.
Iya, itu benar.
Tapi daripada kita mereka-reka sesuatu yang tidak pasti.
Lebih baik jalani yang pasti di depan mata.
Contohnya Den Mardian itu loh.
Kamu pasti akan bahagia sama dia.
Keputusan ada di tangan kamu, Farida.
Bopo dan bude kamu.
Tidak bisa memaksakan kehendak kamu.
Kamu itu bukannya mendukung malah ngomong yang ndak-ndak.
Kamu itu kalau nggak gara-gara Juragan Dahlan.
Usaha kamu udah kocar kacir dari zaman dulu.
Kita ini utang budi sama dia, eleng.
Jadi sebagai balas budi.
Bude ingin Bopo menyerahkan aku kepada anaknya.
Ya bukan begitu.
Kalau bukan gara-gara Juragan Dahlan.
Yang meminta kamu gak mungkin Bude itu nyodorin kamu.
Kamu ini ada-ada aja.
Tamunya udah datang.
Cepat sambut dia.
Kamu dandan dulu.
Wah.
Mbak Yu siapkan Farida saja biar aku yang nemuin Juragan Dahlan.
Ya, Pak Yo.
Kamu masih ingat gak?
Ini Pak Rahman, calon mertuamu.
Jangan dilepas semua, ini bagaimana?
Jangan karepmu dewe ya.
Udah, sekarang keluar.
Akhirnya yang dirindukan datang, Pak.
Maksud Bu Juragan ini apa?
Yang dirindukan siapa dan merindukan siapa?
Loh, loh, loh, Ros ini kayak nggak pernah muda saja.
Tentunya yang merindukan itu calon mempelai pria.
Merindukan calon mempelai wanita.
Eh, mau ke mana kamu, Dok?
Temanin Den Mardian jalan-jalan dulu ke taman rumah kita.
Tapi Bu Dev.
Nggak ada tapi.
Den Mardian, monggo silahkan.
Mami, Papa.
Kita sudah sampai di desa Tanjung Sari.
Sebentar lagi kita akan sampai desa kita.
Alhamdulillah ya Bara.
Aji, akhirnya sampai juga di sini.
Dan sebentar lagi kamu akan bertemu dengan Mbok Musir.
Aku pasti seneng.
Bunga di sini sungguh indah.
Siapa yang menanamnya?
Bagaimana dengan kamu?
Apa kesukaan kamu?
Aku ndak suka apa-apa.
Gak enak dilihat Mbok Darmi.
Biarkan semua orang tahu.
Kita ini kan akan menikah, Farida.
Kenapa kamu sendirian?
kita masih ada satu masa
Farida pergi.

Kok pergi?
ambil sla directory kataasketnya
halks terkad setelah cafelofude
Aku tidak tahu dia pergi ke mana, Bi.
Emangnya kamu apakan Farida sampai dia meninggalkan kamu?
Aku hanya cium tangan dia, Papi.
Lalu aku coba cium kening dia.
Tenang, tenang, tenang, tenang.
Farida itu jangan kamu samakan dengan gadis Eropa, nah.
Gadis Jawa itu lebih pemalu dan sangat menjaga tata krama.
Sebentar lagi kan aku akan menikah dengan Farida.
Aku hanya ingin Farida lebih sedikit terbuka pikirannya.
Kalau begitu biar saya cari Farida saja.
Saya pamit dulu ya, Juragan Den.
Maaf ini ya, jadi ndak enak loh. Monggo, monggo.
Terima kasih ya, Bi.
Selalu saja bikin malu orang tua.
Nanti kalau sampai ketemu.
Bibi, si Farida ke mana?
Tadi saya lihat Denayu pergi ke sana, Bu.
Loh, kok kamu nggak larang dia toh?
Harusnya kamu larang dia untuk pergi.
Sekarang panggil dia suruh pulang.
Bilang, calon suaminya sedang menunggu.
Si Farida pergi ke rumah Maria.
Benar-benar yang bikin mangkel orang tua.
Ndoro Nyonya menyuruh Den Ayu pulang.
Calon suami Denayu udah menunggu di rumah.
semoga dia bisa selamat
Udah nih.
Ini kan pemuda yang pernah mengantarkan Farida pulang.
Sepertinya ada hubungan di antara mereka.
Jangan-jangan Farida mencintai pemuda ini.
Gawat kalau begitu.
Diam kamu.
Malu kuda aja, ayo pulang.
Sembara.
Bikin malu saja.
Bude malu kalau begini caranya.
Dasar kamu gak punya malu ya.
Budemu ini nggak ngajarin kamu sopan santun.
Ada tamu kok malah ditinggalin.
Ke mana Juragan Dahlan?
Mereka sudah pulang, Mbak Yu.
Mereka ingin pernikahan Farida dan Mardian.
Tapi aku belum bisa menjawab keinginan mereka.
Aku harus bertanya dulu pendapat Farida.
Gak perlu kamu nanya pendapat dia ini.
Kalau kamu nanya pendapat dia, yang ada.
Pernikahan ini tidak jadi-jadi.
Kamu nggak tahu?
Dia itu suka sama laki-laki lain.
Siapa Mbak Yu?
Laki-laki yang nganterin dia waktu itu.
Apa benar itu semua?
Aku mencintai Sembara.
Lihat sendiri itu anak kamu.
Anak kamu sama sekali tidak punya sopan santun.
Diajak bicara sama orang tua main pergi begitu saja.
Ini saatnya kalian melihat dunia luar.
Selamat malam, Tuan.
Selamat malam, Nyai.
Aku akan membiarkan kalian untuk bersenang-senang.
Tapi dengan satu syarat.
Dan kalian harus memenuhi syarat dari aku ya.
Habisi seluruh anak keturunan Kiai Ageng Prayogo.
terima kasih telah meminjaukan kami
dan kalian yang menitipiku
Sampai jumpa.